Direktorat Tindak Pidana Cyber Bareskrim Polri.
Membongkar kasus dugaan pelecehan anak lewat permainan daring.
Kasubdit 1 Direktorat Tindak Pidana Cyber Bareskrim Polri Reinhard Hutagaol.
Menjelaskan kasus ini berawal dari laporan seorang warga di Papua Agustus lalu.
Ia curiga saat memeriksa telepon pintar anak perempuannya yang berusia 9 tahun.
Ternyata di ponsel tersebut ditemukan konten pornografi termasuk video dan percakapan WhatsApp. Si tersangka mencari korbannya melalui game online tersebut berupa anak-anak perempuan di.
Kemudian tersangka bermain game bersama dan mengiming-imingi. Kalau di dalam game ada istilahnya diamond. Diamond itu bisa digunakan untuk menambah peralatan, skin, atau menambah kemampuan dari bermain.
Anak-anak memang merupakan target yang rentan bagi pelaku kejahatan seksual.
Hal ini karena mudah diarahkan dan belum seutuhnya menalar dengan baik.
Antisipasinya apa kalau untuk dari orang tua ya?
Pertama, orang tua perlu kenal nih platform-platform yang digunakan oleh anak-anaknya seperti apa.
Kerentanannya seperti apa. Nah,
Dan itu bukan cuma sekedar tahu, terus habis itu dibatasin gitu.
Enggak, tapi justru diajak bareng-bareng sama anak nelusurin dari awal.
Ini ada apa aja sih di dalam platform ini?
Untuk mencegah kejahatan pelecehan seksual kembali terulang,
Peran orang tua menjadi vital sebagai garda utama mencegah perilaku menyimpang yang membahayakan anak-anak.
Perlu ketegasan dan penerapan disiplin yang ketat serta selalu awas.
Memantau kegiatan anak di gawai mereka.
Memberikan pendidikan seksual secara dini.
Bagaimana dia menjaga dirinya sendiri dan memberikan pengetahuan juga tentang seks itu sendiri.
Biar bagaimanapun anak ini harus diberikan pengetahuan seks secara dini.
Jangan sampai dia tahu dari teman-temannya.
Dengan berperan aktif, orang tua tetap dapat memberikan ruang kebebasan anak bermain game sebagai sarana relaksasi.
Sekaligus memastikan keamanan mereka dari kejahatan virtual yang merusak masa depan anak-anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.